Pemerintah bersama Dewan Masjid Indonesia telah meluncurkan program Masjid Sentral Vaksinasi COVID-19.
Dalam dialog produktif KPCPEN dibahas program vaksinasi di masjid ini diharapkan mampu meningkatkan keikutsertaan jumlah lansia.
Yang menjadi salah satu kelompok prioritas penerima vaksin COVID-19.
Pemerintah terus berupaya mempercepat program vaksinasi COVID-19 nasional.
Dewan Masjid Indonesia atau DMI bekerjasama dengan Kementerian Kesehatan akan melakukan vaksinasi terutama untuk kelompok lansia di lingkungan masjid.
Ketua Pimpinan Pusat DMI Bidang Kesehatan dan Sanitasi Abidin Syah Siregar dalam dialog produktif KPCPEN menjelaskan, Gimana ini para mahasiswa ya? Dalam penelitian.
Hal ini dilakukan melihat pencapaian vaksinasi lansia yang lambat.
Kalau Indonesia punya penduduk 260 juta, maka di dalamnya ada hampir 26 juta adalah.
Lansia. Tetapi yang ditarget Pak Menteri cukup yang 21,5 supaya mencapai level 70% ke atas itu.
Nah, itu yang membuat Pak JK dan jajaran Dewan Masjid Indonesia itu, wah, apa yang harus kita lakukan?
Dalam dialog tersebut, pejabat Wali Kota Banjarmasin Ahmad Fidain menjelaskan.
Pemkot Banjarmasin, Kalimantan Selatan tengah menggelar vaksinasi di 8 masjid dan gereja.
Mulai dari 23 April hingga 30 April 2021. Dengan target 4.200 orang, kelompok lansia,
Aparatur sipil negara, guru, dosen, dan para ustadz ustazah, serta pastur dan pendeta akan diprioritaskan.
Nah, targetnya sendiri memang untuk pelayanan di masjid ini ada sebanyak 4.200, jadi 420. Namun juga selain di masjid kami sampaikan juga, Bu, kami juga melakukan vaksinasi di KTT.
Berdasarkan data Dewan Masjid Indonesia, ada 850 ribu masjid di seluruh Indonesia.
Ketua Umum DMI Yusuf Kala sebelumnya memastikan.
DMI siap mengerahkan semua masjid untuk menjadi area vaksinasi masyarakat.